Terminal kedatangan domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali tampak ramai pada Jumat sore.
Namun ternyata sebagian penumpang ini adalah wisatawan yang sengaja memajukan jadwal penerbangan.
Setelah mengetahui adanya perubahan surat edaran Gubernur Bali.
Bahkan calon penumpang itu rela membeli tiket baru untuk menghindari tes swab yang bertarif lebih mahal daripada harga tiket.
Soalnya pas hari ini nggak ada swab, jadi ya udah diberangkatin hari ini. Sebenarnya keberangkatannya tanggal 19.
Cuman karena ada pemberitahuan tidak ada swab tanggal 18, akhirnya beli tiket lagi.
Adapun antrean panjang warga yang akan menjalankan rapid test antigen terjadi di Bandara Ngurah Rai pada Jumat sore.
Ratusan calon penumpang tersebut menunggu hingga berjam-jam demi mendapat pelayanan rapid test antigen.
Bahkan ada calon penumpang yang menunggu selama 7 jam dan akhirnya harus merelakan tiketnya hangus.
Rapid sih, Pak, untuk keluar ke Surabaya sih. Sudah.
Sudah berapa lama nunggunya?
Sekitar 7 jam lah.
Dari jam 10-an tadi antri ya.
Nggak bisa kan ngejar tiketnya.
Menurut seorang calon penumpang, antrean ini terjadi karena adanya calon penumpang yang melakukan tes cepat antigen.
Meskipun jadwal penerbangannya masih beberapa hari lagi.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.